Pingsan, Bu, pingsan. Pingsan, Bu. Ayo, ayo, tolong, tolong bantu gotong ke rumah saya. Ayo, ayo, ayo. Hati-hati ya.
Di jalan. Kasihan kamu sedang hamil. Lia, Lia.
Khawatir keadaannya. Terus kalau sampai Papa tahu gimana? Ah, itu urusan Mama. Yang penting cepat sekarang kamu pergi cari dia. Iya. Ibu nggak
Suami ibu sudah meninggal setahun yang lalu. Jadi, ibu hidup sendiri. Saya mau jadi teman ibu. Ya. Ayo, habisin makannya lagi ya.
Lia mana? Lia lagi main ke rumah temannya, Pak. Awasin.
Sembarangan bergaul, nanti salah langkah seperti si Tati. Gimana, Lia? Ketemu? Enggak.
Padahal aku udah cari sampai ke pelosok kampung, juga ke rumahnya Prasetyo.
Kamu kenapa sih marah-marah aja?
Usahaku dijegal.
Suami kamu itu?
Ya dengan menutup semua rekening uang aku.
Aku jadi nggak bisa beli bahan baku.
Sedangkan
Klien udah pada komplain semua.
Apa boleh buat?
Aku harus cari suami baru.
Ibu sudah lama menekuni usaha mengkreditkan barang-barang?
Sambil mengisi kesibukan setelah suami ibu meninggal.
Ya, hasilnya lumayan juga.
Ibu jadi ada kegiatannya.
Terus aku gimana?
Aduh, Pras, kamu realita dikit dong.
Kamu itu emang suami aku untuk kebutuhan.
Karena kamu emang oke di sana.
Tapi untuk duit.
Aku harus cari suami baru.
Sekarang kamu siap-siap aja.
Antar aku ke hotel berbintang.
Bu.
Perut saya kok mulas.
Jangan-jangan kamu mau melahirkan.
Tapi kan baru 3 bulan.
Mungkin sudah terjadi apa-apa sama kandunganmu.
Kita periksa ke bidan yuk.
Sabar, Nak, sabar. Berdoa sama Tuhan supaya persalinan kamu lancar ya.
Keterlaluan.
Gue cuma dibuat simpenannya aja sama dia.
Papa kamu belum tahu.
Lahir. Mati.
Pulang nih. Tati.
Bang Pras, ini kamar.
Berarti aku sudah tidak pulang selama itu.
Kuncinya ada di mana?
Kuncinya ada sama pemilik kamarnya, Bang.
Makasih.
Terima kasih ya, Rus.
Kamu ini ada-ada saja ya.
Hartati sudah baik-baik mau kawin lari sama kamu.
Aku juga sangat menyesal, Rus.
Ini juga aku mau pulang.
Kamu mau minta maaf ke dia.
Masya Allah, akhirnya kamu pulang juga.
Kamu sudah bikin ibu susah.
Bu, tadi ke sini nggak, Bu?
Sebetulnya ada apa sih?
Aku membuat kesalahan, Bu.
Ras, Tati belum ke sini.
Mungkin ke rumah orang tuanya.
Saya harus segera menyusul ke sana ya.
Mau mencari istri saya, Pak.
Tolong dibukain, Pak.
Dia tidak ada di rumah ini.
Karena memang tidak ada tempat lagi buat dia di sini.
Tadi memang dia ke sini.
Tapi segera aku usir.
Dan sebaiknya sekarang kamu juga pergi.

Kenapa kalian sampai terpisah?
Aku sudah buat kesalahan.
Berselingkuh dengan wanita lain.
Aku menyesal, Bu.
Kasihan dia, Bu.
Sedang hamil besar lagi, Bu.
Cari dia, Pras.
Jangan sampai dia melahirkan sendiri.
Kasihan dia, Pras.
Aku harus mencari kamu.
Rumah.